Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono menegaskan pihak istana membuka ruang bagi kelompok yang ingin menyampaikan aspirasi terkait penolakan kenaikan harga BBM.
Pihak istana juga berharap demonstrasi yang dilakukan sejumlah ormas dan alumni Persaudaraan 212 berjalan tertib dan berlangsung secara damai.
Tentunya nanti ada petugas atau staf yang menangani, bisa di jajaran Kepala Staf Kepresidenan di bawah Pak Moeldoko, bisa yang lainnya, dan tentunya perwakilan pemerintah pasti ada.
Ya, semoga tuntutan itu bisa dicatat dan menjadi perhatian dari kita semua, kan samaan dari kemarin tuntutan BBM.
Ya, kira-kira itu. Ada istana pesan sendiri.
Ya, itu kan salah satu upaya untuk melakukan menyuarakan demokrasi, ya wajar aja.
Tentunya dengan persyaratan-persyaratan, ada izinnya dan lain-lain, dan pasti mereka-mereka sudah paham.
Kebetulan terjadwal sudah dari minggu lalu di Bogor.